Kita ke informasi lain, Polda Metro Jaya menyelidiki peredarnya situs skandal calon wakil presiden Sandiaga Uno yang beredar di internet.
Polisi telah berkoordinasi dengan Kementerian Komunikasi dan Informatika untuk mengetahui pemilik web itu.
Hal ini disampaikan Kepala Bidang Humas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Argo Yuwono pada Rabu siang.
Kita lakukan penyelidikan dari Cyber Polda Metro Jaya ya, sudah melakukan lidik ya berkaitan dengan web tersebut.
Kemudian tentunya penyelidikan itu kan tidak mudah ya, karena kita harus cermat dan harus teliti ya, karena itu dunia maya.
Jadi anggota masih bekerja. Yang kedua sudah komunikasi dengan Kemeninfo ya, untuk melakukan permintaan pemblokiran terhadap akun tersebut. Sudah ada jawaban, Pak, pemblokiran akan dilakukan kapan? Karena per hari ini masih aktif juga. Nanti saya tanya.